Kasus kematian Vina, remaja putri asal Cirebon, masih terus menjadi pembicaraan.
Kasus 8 tahun lalu itu kembali mencuat setelah rilis film Vina berdasar kisah nyata kematian pasangan remaja Vina dan Eki yang tewas mengenaskan.
Masyarakat menilai banyak kejanggalan dari kasus tersebut.
Terpidana menjalani hukuman penjara seumur hidup, dengan seorang di antaranya divonis 8 tahun penjara karena saat itu masih di bawah umur.
Selanjutnya terpidana bernama Saka Tatal mengaku menjadi korban salah tangkap dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki pada 2016 lalu.
Saat itu Saka masih berusia 15 tahun.
Dari 8 pelaku yang ditangkap, Saka Tatal mendapat hukuman paling ringan karena masih di bawah umur.
Setelah menjalani hukuman penjara selama 3 tahun 8 bulan, Saka Tatal bebas bersyarat pada April 2000.
Usai kasus Vina mencuat dan viral kembali, Saka Tatal kembali muncul dan mengaku ia adalah korban salah tangkap di kasus
Ini. Di rumah, tapi di rumah tuh nggak nyaman gitu.
Didatangi polisi terus, ditanyain polisi terus.
Ya kepengen saya pribadi, saya kepengennya nama saya bersih lagi kayak dulu lagi.
Setelah menjadi perbincangan hangat akhir-akhir ini,
Satu per satu DPO berhasil ditangkap pihak kepolisian.
Dan bagaimana pandangan terhadap kasus ini sudah bergabung bersama saya Pak Reza Indragiri, seorang psikologi forensik.
Alhamdulillah. Waalaikumsalam, selamat pagi Pak. Apa kabar Pak?
Bagaimana pandangan Pak Reza dalam melihat kasus Vina ini yang banyak dikatakan penuh dengan kejanggalan, Pak?
Jengkel ya, karena ketika saya dengar ada pemberitaan tentang sekelompok anggota geng motor.
Yang melakukan penganiayaan, pembunuhan, perkosaan.
Kok ya hukuman bagi mereka hanya seumur hidup ya?
Saya bayangkan dengan kekejian sedemikian rupa, mereka pantas ini, para pelaku ini dihukum yang lebih berat lagi.
Tetapi setelah saya mencoba memberikan cermatan lebih kepada peristiwa ini,
Saya berbincang dengan pihak Polda Jabar.
Juga berkesempatan untuk membuka sejumlah berkas yang diperlihatkan kepada saya.
Maka justru di kepala saya muncul pemikiran tentang tiga loopholes, tentang tiga celah.
Barangkali inilah area yang perlu dieksaminasi ulang oleh seluruh lembaga penegakan hukum pada kasus ini.
Yang pertama adalah loopholes terkait dengan proses pemeriksaan terhadap para tersangka.
Hari ini mereka sudah berstatus sebagai terpidana.
Saya saksikan foto-foto sejumlah tersangka dalam kondisi babak belur.
Dan kata penasihat hukum mereka, kondisi lebam-lebam sedemikian rupa itu adalah akibat perlakuan yang diterima oleh para tersangka dari para penyidik.
Penyidik yang notabene bukan dari Reskrimum, melainkan dari Res Narkoba.
Kemudian pemeriksaan dilakukan oleh penyidik yang ada di Res Narkoba?
Itu informasi yang saya peroleh dari penasihat hukum.
Nah, ketika saya juga bertemu dengan terpidana anak, yaitu Saka yang hari ini sudah bebas.
Saka pun mengatakan kepada saya serba neka perlakuan kejam yang dia terima dari para penyidik di ruang pemeriksaan.
Nah, apa yang dialami oleh para tersangka ini sebetulnya mengingatkan saya kembali dengan
Sekian banyak kritik saya terhadap proses penegakan hukum secara umum.
Ketika penyidik terlalu menghabiskan banyak stamina, banyak waktu untuk membongkar pengakuan dari tersangka.
Membongkar pengakuan, keterangan, pemeriksaan maraton, dan sejenisnya dan sejenisnya dianggap sebagai cara yang jitu.
Semakin para tersangka diperlakukan secara keras,
Semakin tinggi pula validitas pengakuan yang mereka berikan.
Seolah ada anggapan sedemikian rupa.
Padahal pengakuan, keterangan atau sejenisnya mengandalkan daya ingat manusia.
Dan daya ingat manusia rentan sekali mengalami fragmentasi dan distorsi.
Karena itulah psikologi forensik justru menyimpulkan bahwa aktivitas yang ditujukan untuk membongkar pengakuan.
Membongkar keterangan, membongkar ingatan justru sangat mungkin menjadi hal yang akan merusak proses pengungkapan.
Fakta itu sendiri. Dengan kata lain, pengakuan, keterangan, dan sejenisnya memang sudah disimpulkan oleh psikologi forensik sebagai barang yang paling merusak atau mengganggu proses penegakan hukum.
Loopholes kedua terkait dengan narasi perkosaan.
Dalam perbincangan dengan Direskrimum Polda Jabar, memang beliau menyebut kata sperma pada tubuh korban.
Demikian pula pada berkas hasil pemeriksaan, saya temukan kata sperma.
Tapi sperma tidak serta-merta bisa kita simpulkan bahwa sudah terjadi perkosaan.
Sperma dari sudut pandang psikologi forensik bisa datang sebagai akibat dari dua bentuk aktivitas seksual.
Aktivitas seksual pertama adalah yang bersifat forceful.
Ada paksaan di dalamnya. Berarti ini kekerasan. Ini pidana. Mungkin berupa perkosaan.
Tapi kita tidak bisa abaikan kemungkinan lain bahwa sperma merupakan akibat dari aktivitas seksual yang konsensual.
Kalau yang satu ini yang terjadi, maka praktis no case.
Ini perbuatan yang amoral, tetapi bukan merupakan kriminal.
Nah, sperma yang ditemukan di tubuh almarhumah sebetulnya sperma yang datang dari sebuah aktivitas seksual yang forceful.
Yang penuh paksaan, ataukah datang dari aktivitas seksual yang konsensual?
Yang mau sama mau. Ini tidak terjawab.
Dalam kasus ini ada 13 orang laki-laki.
Orang sudah masuk ke dalam bui.
Orang disebut-sebut sebagai buron.
Dan satu orang yaitu laki-laki yang juga meninggal bersama dengan Vina.
Ya, itu disebut sebagai teman dekatnya Vina.
Pertanyaannya adalah, sperma ini merupakan sperma milik siapa?
Tidak bisa kita pukul rata langsung mengatakan, oh semua.
Oh, sebagian sudah melakukan tindakan perkosaan itu.
Tidak bisa, karena sekali lagi harus dipastikan ini sperma milik siapa.
Jadi narasi tentang perkosaan, terus terang saya bayangkan masih harus menjadi sebuah tanda tanya.
Dan tapi itu udah menjadi dibantah juga sama pihak polisian ya Pak ya? Lu kan
Mengenai pemerkosaan tersebut ya Pak ya.
Di Reskrimum Polda Jabar yang sempat saya tanya ke beliau,
Memang mengatakan tidak dilakukan uji DNA.
Dan juga para tersangka tidak mengakui perbuatan mereka.
Nah, dengan kata lain, ditemukan sperma.
Dan sperma datang dari aktivitas seksual seperti apa?
Praktis tidak bisa kita langsung memutus seseorang.
Atau beberapa orang sudah melakukan perkosaan.
Sementara pembuktiannya amat sangat lemah.
Loopholes yang ketiga, yaitu terkait dengan benarkah sudah terjadi pembunuhan.
Jawaban atas pertanyaan ini idealnya berangkat dari hasil bacaan terhadap hasil otopsi.
Kalau kita bicara hasil otopsi, hasil visum,
Maka ini otoritasnya ada di kedokteran forensik.
Saya tidak berada di area itu.
Karena itulah saya sebatas ingin mengatakan satu hal, bahwa
Apakah sama atau justru berbeda informasi tentang trauma di tubuh korban?
Antara yang tercantum di dalam hasil pemeriksaan.
Dan kondisi trauma pada tubuh korban yang tercantum di dalam tuntutan jaksa.
Apakah keduanya sama atau justru berbeda?
Apakah trauma yang dipotret di dalam hasil pemeriksaan sama atau berbeda?
Dengan trauma yang terpotret di dalam naskah tuntutan. Kalimat saya hanya
Sampai di situ. Tetapi yang ingin saya tegaskan, pada aspek satu ini saya
Apa namanya pembunuhan berencana ya Pak.
Benarkah terjadi pembunuhan? Sekarang kita
Maju, benarkah terjadi pembunuhan berencana?
Sekarang kata kuncinya ada pada berencana.
Hanya bisa dibuktikan kalau.
Bisa diyakinkan bahwa pada
Sumber daya, dan resiko.
Dipastikan ada di kepala.
Tersangka. Kalau empat hal ini.
Tersedia sebelum mereka melancarkan aksi.
Maka baru sah sudah disebut sebagai.
Untuk membuktikan apakah ini pembunuhan.
Atau bukan pembunuhan, kecelakaan misalnya.
Silakan bandingkan antara hasil otopsi.
Di dalam kepala para tersangka.
Target, insentif, sumber daya,
Kita pantas sebut mereka sebagai
Ini Pak ada lagi.
Saka Tatal ini bukan pelakunya.
Apakah ada unsur-unsur lain dari
Salah tangkapnya si Saka Tatal ini.
Sebetulnya bukan cerita kemarin sore.
Mengenal yang namanya salah tangkap.
Ada dua orang yang sudah dijebloskan.
Ke dalam penjara karena divonis bersalah.
Namun di kemudian hari ada orang yang
Terketuk hati nuraninya sampai kemudian.
Pengakuan bahwa sayalah sesungguhnya.
Meringkuk di dalam penjara. Kasus hukum.
Mereka, putusan atas diri mereka sudah.
Sudah mengikat. Tapi ternyata fakta.
Putusan hukum yang sudah inkrah pun bisa.
Saja mengandung kekhilafan di dalamnya.
Sebuah mekanisme luar biasa yang
Diistilahkan sebagai PK atau peninjauan.
Kembali. Juga kita ingat bagaimana.
Advokat senior sekaliber Otto Hasibuan.
Ribuan pun sampai hari ini masih.
Mempersoalkan Jessica, kliennya yang tetap dia.
Diyakini tidak melakukan apa yang didakwakan.
Terhadap dirinya. Juga dulu, kalau saya tidak salah.
Pengamen yang sempat ditangkap oleh.
Polisi, kemudian mengalami perlakuan.
Kekerasan sedemikian rupa, tapi kemudian.
Akhirnya dilepaskan kembali. Kenapa harus
Dilakukan perlakuan yang kejam.
Terhadap si pengamen tersebut ya.
Alat bukti. Sehingga yang paling mudah.
Memaksa seseorang yang sedang diperiksa.
Untuk mengeluarkan pengakuan betapapun.
Pengakuan itu.
Rekayasa sifatnya, yaitu dengan cara-cara kekerasan.
Nah, berangkat dari potret-potret salah tangkap semacam itu,
Tetapi tadi saya katakan Otto Hasibuan masih menganggap itu sebagai kriminalisasi ya, mengada-ngada. Gitu.
Acap diistilahkan sebagai miscarriage of justice.
Atau proses penegakan hukum yang sesat.
Apakah pada kasus yang kita perbincangkan ini juga sudah berlangsung miscarriage of justice?
Pertanyaan itu muncul karena katup kesadaran publik pun sudah terbuka.
Karena itu, alih-alih menyimpulkan, saya justru mengajukan dua pertanyaan.
Yaitu benarkah terjadi perkosaan dan benarkah terjadi pembunuhan.
Yang implikasinya juga berkaitan dengan apakah sudah terjadi salah tangkap.
Kepada sekian banyak lembaga penegakan hukum terkait.
Disampaikan ke posko presisi Mabes Polri.
Sehingga saya juga pernah saya sampaikan ke Bareskrim, Mabes Polri.
Saya sampaikan ke Mahkamah Agung.
Saya sampaikan ke Komisi Yudisial.
Maka saya juga mengajukan calling, mengajukan panggilan.
Kepada Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Serta Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Itulah lembaga-lembaga negara yang saya kontak.
Terkait dengan apa yang berseliweran di kepala saya.
Dan apakah sudah terjadi salah tangkap?
Pertanyaan-pertanyaan ini hemat saya hanya bisa dijawab lewat eksaminasi ulang.
Berarti seluruh lembaga penegakan hukum.
Perlu baik secara bersama-sama maupun secara masing-masing.
Melakukan review kembali atas berkas hasil kerja mereka.
Perlu sikap legowo bahwa seandainya hasil eksaminasi itu menunjukkan adanya loopholes, loopholes.
Konsekuensi hukumnya tentu akan mengubah nasib para terpidana.
Dari yang semula harus meringkuk di dalam penjara selama-lamanya.
Siapa tahu nantinya akan berubah status menjadi manusia merdeka. Ya.
Kemarin polisi berhasil menangkap satu persatu DPO ya Pak.
Satu DPO si Peggy ya, Perong itu.
Apakah akan menemukan titik terang untuk kasus ini, Pak?
Saya tidak tahu sesungguhnya para DPO yang
Baik yang sudah tertangkap maupun yang belum tertangkap itu.
Peran mereka dalam pembunuhan dan perkosaan itu seperti apa?
Karena saya tidak tahu, maka ya bahwa ada DPO yang sudah diamankan.
Namun, izinkan saya untuk mewanti-wanti.
Jangan sampai kemudian ada proses pemeriksaan terhadap si DPO.
Dengan cara-cara yang menyiksa.
Karena itu akan memunculkan problem kembali.
Terkait dengan validitas informasi.
Dan ujung-ujungnya terkait dengan seberapa profesional.
Seberapa kompeten sesungguhnya penyidik kita.
Dalam melakukan pemeriksaan terhadap seorang tersangka misalnya.
Alih-alih memburu pengakuan atau keterangan atas jenisnya dari si DPO.
Taati saja bahwa proses penegakan hukum kita itu berbasis pada pembuktian.
Sediakan alat bukti yang memadai.
Baru kemudian kita teryakinkan bahwa proses penegakan hukumnya.
Dan dikenakan pertanggungjawaban pidana kepada para DPO tersebut.
Selama proses pembuktiannya masih menggantung,
Apalagi seandainya ditemukan adanya kejanggalan di sana sini.
Anggapan publik bahwa sudah terjadi miscarriage of justice.
Akan menjadi PR yang sangat berat untuk dikoreksi.
Daripada kemudian menjadi sebuah hutang yang amat sangat susah untuk dilunasi.
Ayo kembali lakukan proses penegakan hukum secara profesional.
Kalau saya sendiri membuat 4 kriteria proses penegakan hukum yang sempurna.
Yaitu harus tuntas, menyeluruh, objektif, dan transparan.
Objektif berarti sesuai dengan koridor hukum atau peraturan yang berlaku.
Dan sesuai dengan kaidah-kaidah saintifik.
Nah, saya memilih untuk menyemangati terutama sekali Jenderal Listyo Sigit, yaitu Kapolri.
Dalam kasus Ferdy Sambo, kita masih ingat. Yap.
Nyaris saat itu ada seorang Brigadir Eliezer yang hampir saja masuk penjara.
Karena disebut-sebut pada awalnya sudah melakukan penembakan terhadap mendiang Brigadir Yosua.
Namun seluruh citizen dan netizen bersatu padu mendorong, menyemangati otoritas Polri.
Untuk mereview kembali proses penegakan hukum atas kasus tersebut.
Dan Kapolri secara rendah hati sekaligus dengan high profile.
Secara terbuka mengatakan, oke, kita buka, kita luruskan, kita review, kita koreksi, dan sejenisnya.
Dan alhamdulillah ternyata kebesaran hati.
tapi justru berhasil menjatuhkan sanksi pidana kepada pihak pihak yang salah

Berhasil menjatuhkan sanksi pidana kepada pihak-pihak yang seharusnya.
Nah, saya membayangkan bahwa mimpi indah berupa semangat dari citizen dan netizen.
Serta sambutan yang baik dari otoritas Polri, dari Kapolri.
Juga akan berujung manis bagi terrealisasinya keadilan.
Keadilan bagi Vina, keadilan bagi Eki, keadilan bagi seluruh terpidana.
Keadilan bagi seluruh buron, keadilan bagi keluarga besar mereka.
Dan juga bagi marwah institusi penegakan hukum itu sendiri.
Baik, terima kasih Pak Reza Indragiri, seorang psikologi forensik yang sudah bergabung dengan Kompas TV.
Atas keterangan-keterangan yang diberikan, semoga bisa mencerahkan dan akan ada titik terang dari kasus Vina ini.
Terima kasih sekali lagi ya Pak atas waktunya telah bergabung dengan Kompas TV.
Selamat siang dan salam sehat ya Pak. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya.
Cynthia Rompas. Saksikan program-program
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.